Ya ampun, Bapak.
Si Dadang itu mah sengaja, Pak.
Dia sengaja berangkat paling belakangan.
Supaya dia tuh tahu orang-orang itu punya barang apa aja.
Ya udah kalau gitu saya permisi ya, Pak.
Saya mau ke rumah Encum. Enggak.
Kamu mah ada-ada aja, Kum.
Kamu pernah dengar yang dia ketimbun?
Oh iya, saya pernah dengar.
Tapi agak-agak kabur gitu ruko.
Apa toko ketibannya gitu loh.
Di dalam reruntuhan itu, di dalam puing.
Dari sela-sela masih terdengar suaranya.
Makanya sejak itu dia.
Esi dapat cuti?
Kalau si Emma pasti jadi dapat cuti dia.
Katanya tahun ini teh pulang semuanya.
Cutinya lebih panjang.
Dia kan disayang sama majikannya.
Free jadinya, bebas mau.
Ngapain aja. Ya udah saya mau ke rumahnya Encum dulu ya.
Saya juga mau kasih tau Febri.
Dibagi dua aja tuh, A.
Kan uangnya teh nggak seberapa.
Kita udah punya anak istri.
Ujung-ujungnya teh rumah bakalan dijual.
Aa ikhlasin tuh rumah buat kamu.
Tapi kamu tahu sendiri, ah, hidupnya susah.
Siapa tahu aja.
Dibolehin pindah ke Jonggol.
Si engkomnya teh nggak mau.

kamu teh kepala rumah tangga hitam putihnya di tangan kamu tuh gak mau ya
Hitam putihnya di tangan kamu.
Bukan di tangan istri kamu.
Hidup memang begitu, Kos.
Susahnya lebih banyak.
Kalau kamu nggak mau ketitipan.
Jangan punya anak istri.
Sekalian aja berangkatin istri kamu ke luar negeri.
Ini teh kuku kamu panjang.
Pulang. Ibu pulang, Pak? Insya Allah kalau dapat cuti. Amin, mudah-mudahan ya, Pak. Amin. Beres-beresnya? Ya.
Ibu Jennifer pulang juga? Jennifer nggak punya ibu, punyanya mama.
Eh, jalannya. Maaf, Pak.
Itu TV tabung. Jangan-jangan dalamnya tabung gas.
Yah, kasurnya masih kasur kapuk.
Udah, kalau gitu sekarang kita ke rumahnya Om Aceh ya.
Pasti Om Aceh gak punya TV Supersonic, ya kan?
San, kamu cari taunya ke mana si Aceng pindah?
Jangan siap-siap we, ayo atuh.
Bapak-bapak nggak usah memikirkan tentang sekolah anak-anak.
Semuanya sudah didata.
Pemda juga sudah mengurus.
Maeros TKW pertama di desa kita.
Beliau sudah berangkat tadi malam.
Ke mananya saya nggak tahu.
Beliau nggak menggunakan truk yang disediakan dari kelurahan.
Mungkin beliau tidak mau diketahui.
Di mana beliau tinggal?
Makasih, Pak. Iya.
Ini kira-kira temboknya.
Mau diganti warna apanya?
Mau warna seperti ini saja.
Atau warna putih?
Kan ibu mau pulang.
Kita kan mau pindah rumah.
Orang-orang rumahnya tuh udah pada kosong.
Terus barang-barang kita kapan dibawanya?